Fadli Zon sedang memberikan orasi di depan massa yang berkumpul.
Ya, yang Anda saksikan ini adalah Fadli Zon berorasi di depan massa di gedung Bawaslu.
Di belakang Fadli Zon, jika Anda bisa melihat, sedikit terhalang oleh bendera.
Tapi sebelumnya sempat tampak.
Yang memang selama ini dikenal cukup vokal dan berada di kelompok calon presiden nomor 02 Prabowo Subianto.
Sayang sekali kita tidak bisa mendengar jelas apa persisnya yang disampaikan oleh Fadli Zon. Ya, sambil kita menunggu situasi terkini di sekitar.
Bawaslu tadi seperti yang sudah kami sampaikan sempat terjadi mediasi antara polisi dan pengunjuk rasa dan akan membubarkan diri secara tertib. Dan di studio malam hari ini saya sudah bersama dengan Prof. Ais Hikam, analis politik Presiden University. Prof Hikam, selamat malam. Malam, Mbak. Terima kasih sudah hadir malam hari ini dan juga ada Cananto Sunanto, Ketua
Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Saya ke Prof Ikam.
Prof, apa yang terjadi sekarang ini?
Apakah ini sisi, kalau misalnya dikatakan ini sisi konsekuensi dari demokrasi.
Apakah memang seperti ini yang memang harus kita alami sekarang?
Ya, tentu saja kalau saya melihat secara pribadi tentu sangat prihatin ya Mbak ya.
Karena selama 20 tahun kita.
Melakukan konsolidasi proses ini.
Tampaknya baru sekarang ini kita kemudian menghadapi satu kemungkinan ada pemunduran.
Karena terjadinya kasus seperti ini.
Yaitu ketidakpercayaan dan ketidaksiapan dan juga penolakan terhadap hasil pemilu serta.
Yang kemudian menjadi pintu masuk bagi satu tindak kekerasan.
Nah, kalau ini kemudian tidak terjadi resolusi yang cepat.
Dalam pengertian saya selalu saya menggunakan istilah rekonsiliasi yang cepat.
Maka ini bisa ada eskalasi.
Yang kemarin itu belum eskalasi menurut Anda?
Kalau yang kemarin menurut saya sebetulnya sudah bisa cooling down.
Sampai jam 11 malam.
Saya mengikuti terus dari siang sampai jam 11 malam.
Dan saya waktu itu sudah happy banget.
Oh, ternyata berhasil.
Saya tidak tahunya, saya kemudian tidur, ternyata pas sahur beritanya itu malah terjadi bentrokan lagi.
Nah, hari ini yang saya lihat dari sore tadi itu, dari siang bahkan.
Tapi tidak konsentrasi seperti kemarin.
Justru tampaknya bukannya meredah.
Tapi kecenderungannya justru.
Kalau saya lihat yang sekarang ini saja.
Mereka mereka yang melakukan demonstrasi itu tidak seaman dan setentram yang kemarin.
Nah, saya yang khawatir adalah, dan semoga tidak, semoga saya salah, adalah.
Komponen perusuh yang ditengarai menjadi penyebab yang kemarin itu.
Bukan diatasi tapi dipinggirkan atau dilokalisasikan, dilokalisir.
sehingga kemudian bisa di atasi
Bisa ditangani dengan baik.
Itulah sebabnya kenapa tadi waktu Mbak Putri mengatakan.
Sudah diupayakan ada negosiasi.
Tampaknya juga masih belum terlalu sukses.
Karena masih belum bergerak juga.
Iya, karena belum bergerak juga.
Nah, itu yang membuat saya untuk sementara ya.
Ini kalau tidak segera elit elit politik ini melakukan rekonsiliasi.
Terutama yang di puncaknya ini.
Untuk menunjukkan paling tidak ada simbol dari rekonsiliasi.
Saya khawatir bahwa eskalasi itu bisa terjadi.
Dan kalau tidak bisa dikendalikan.
Maka akan muncul kekerasan yang nomor dua.
Jadi ini bukan business as usual.
Sudah tidak bisa lagi diredam dengan bentuk konferensi pers yang dilakukan masing-masing pihak.
Ada gunanya.
Yaitu untuk rakyat Indonesia yang di luar di Jakarta.
Itu bagus sekali.
Harus ada juga semacam.
Apa ya, physical meeting ya, pertemuan yang lebih personal begitu.
Sehingga yang di Jakarta ini juga akan melihat bahwa sebetulnya.
Kalau statement dari satu pihak dan pihak lain di tempat yang kan sudah bagus.
Dua-duanya no problem kan.
Tetapi kalau untuk yang sudah seperti ini.
Saya kira rekonsiliasi dalam pengertian yang lebih real.
Itu sangat diperlukan dari elitnya.
Kalau negosiasi di lapangan.
Ya harus terus dilakukan.
Tetapi kalau kita lihat semacam perkembangan yang seperti ini.
Ya, saya tentu sangat khawatir bahwa yang semalam itu.
Jangan-jangan bisa balik lagi.
Oke, Cak Nanto, Anda melihatnya juga itu bahwa ini sudah tidak bisa lagi diredam dengan rangkaian kata-kata.
Tapi harus gestur yang maksimal.
Ya, jadi pertama bahwa rekonsiliasi atau silaturahim bahasanya untuk membangun bangsa ini.
Tidak hanya di pucuk karena kalau pernyataan dua pemimpin kita yang bersaing.
Itu kan sudah dilakukan secara kompleks.
Tapi di bawahnya semua komponen pendukungnya.
Saya kira juga melakukan hal yang sama yang di lapangan.
Sehingga juga mengikuti.
Tapi Mbak Putri, bahwa konsentrasi ini karena psikologis masanya kan sudah.
Berkecamuk begitu besar sekarang.
Sehingga pendekatan pendekatan persuasif di lapangan juga harus menjadi hal yang penting.
Karena komponen komponen yang ada di lapangan, korlap dan sebagainya.
Apalagi tidak bisa hanya dipasrahkan dengan basis masa yang seperti itu.
Maka harus dipecah apa sebenarnya korlap korlap.
Bagian-bagian korup mana sehingga satu sama lain saling menjaga.
Dan yang menjaga, yang mengawal termasuk pihak keamanan juga melakukan.
Melakukan upaya-upaya persuasif karena saya melihat bagi saudara-saudara kita.
Yang mau meminta keadilan menurut perspektif yang demo sekarang itu.
Sebenarnya dari apa yang digerakkan itu kan damai damai saja.
Jadi saya mengikuti dan teman-teman saudara saya juga banyak yang ikut.
Anggota anggota kami juga banyak yang ikut di demo itu.
Tapi maksud saya harus ada upaya karena ada banyak masa demo yang menurut perspektif saya.
Yang di luar narasi yang mereka inginkan sebenarnya.
Itu yang saya lihat bahwa ada yang narasi demo untuk menuntut keadilan saja sampai memenuhi prosedur.
Ada yang demo narasi yang tapi pakai harus bagaimana caranya turun.
Tapi ada yang terakhir yang pendompleng masa untuk mengacaukan situasi seperti ini.
Yang saya kira yang terakhir itu yang saya kira segera ditindak.
Teman teman saudara saya yang meminta aksi seperti ini.
Saya kira naruri yang harus diungkapkan dan harus diaspirasikan.
Dan saya kira teman teman pihak keamanan tidak akan melakukan upaya upaya yang sangat luar biasa.
Untuk melakukan pendekatan yang kemanusiaan.
Aparat polisi mengatakan, Prof Ikam, bahwa mereka sudah mengetahui bahwa sudah ada tip bahwa ini akan terjadi.
Bahwa akan ada free rider.
Pengerahan massa iya, tapi kemudian bahwa akan ada free rider itu.
Dan itu biasanya memang yang selalu apa ya?
Kemudian tidak pernah terungkap mungkin dari beberapa peristiwa yang sempat terjadi di Indonesia.
Gelap saja akhirnya.
Gak jelas ini siapa.
Iya betul, saya kira itu juga merupakan salah satu problematika yang perlu dicarikan solusinya.
Walaupun saya bisa berempati ya terhadap.
Para pengambil kebijakan di lapangan dan pengambil keputusan untuk menutup sebagian.
Tapi saya kira hak publik untuk tahu juga penting.
Terutama media yang kita kenal sebagai media yang mainstream itu mesti bisa mendapat akses untuk tahu.
Sebab kalau tidak, maka dalam situasi krisis seperti ini.
Kalau ditambah dengan spekulasi.
Jadi memang siapa sih yang sudah kemudian ditangkap?
Kemudian apa charge-nya atau tuduhannya.
Kemudian prosesnya sampai di mana itu.
Perlu untuk juga dibuka walaupun tidak mungkin.
Tidak mungkin semuanya.
Tetapi sedemikian rupa sehingga concern publik itu atau keinginan publik untuk dapat akses itu bisa dapat.
Sehingga nanti kalau kemudian muncul.

Balik-balik apa namanya fakta itu kan banyak sekali.
Itu kemudian dia tidak bisa kemudian mempengaruhi secara keseluruhan.
Nah, di sinilah maka pentingnya keterbukaan walaupun tidak mungkin bisa total.
Karena ini menyangkut national security.
Tapi tetap harus ada karena dunia kita sudah berbeda.
Kalau Anda tidak memberikan akses sedikit pun.
Maka mereka akan mencari akses dan biasanya kalau tidak.
Dan kalau tidak apa yang benar bisa saja yang setengah benar.
Atau malah mungkin bisa yang salah.
Yang salah banget.
Jadi mungkin harus ada semacam sedikit pergeseran cara melihat persoalan.
Pada dinamika situasi yang sudah berbeda pada masa globalisasi.
Dan juga pengembangan teknologi.
Kalau sekarang dengan yang kemudian beberapa hal yang disampaikan oleh aparat.
Kalau menurut Anda itu masih kurang?
Dan bisa justru menimbulkan spekulasi liar.
Faktanya Mbak, faktanya misalnya masih ada pidato yang mengatakan bahwa.
Polisi melakukan tindakan brutal gitu kan.
Padahal sudah sangat kentara bahwa itu ada perusuh yang ada di luar.
Nah, penjelasan mengenai perusuh ini pastinya harus diberikan indikator indikator yang lebih dekat.
Bukan cuma diberitakan yang baru saya baca itu bahwa.
Pemerintah sudah tahu siapa yang di belakang.
Kalau itu saja, itu nanti bobotnya akan disaingi oleh medsos dengan spekulasi yang lain.
Jadi itu yang saya maksud.
Sekali lagi saya tidak ingin mengatakan bahwa pemerintah harus semua dibuka.
Karena ada national security aspect.
Tetapi juga jangan kemudian menciptakan satu image baru bahwa ini juga cuma semacam cara untuk melindungi diri.
Dengan memberikan iming iming berita.
Tapi ternyata setelah dicari beritanya tidak ada.
Bahwa memang sekarang tantangan kita.
Cananto, terutama untuk hal hal seperti ini.
Dalam 24 jam terakhir, asumsi liar bertebaran di mana-mana.
Dan Cananto juga apakah melihat itu dan apakah itu juga menjadi bagian pemantiknya?
Ya, saya kira informasi yang begitu cepat terus dan tidak tahu ini benar atau hoax atau tidak.
Dijadikan asumsi dan berkeliaran semuanya sehingga merasuk setiap sanubari seseorang untuk tetap melakukan upaya itu.
Dan itu saya kira memantik semua psikologi seseorang untuk itu.
Nah, upayanya saya kira tidak hanya menutup.
Tapi juga harus ada upaya pembanding penjelas.
Apa yang disampaikan Prof Ikam, penjelasan ini sebenarnya kejadian beberapa foto itu kejadian yang lama.
Bahkan ada yang menganggap ini sudah meninggal.
Walaupun saya mengatakan bahwa kita merasa empati bahwa ada kejadian rusuh.
Tapi maksud saya harus ada narasi pembanding sehingga publik juga memahami.
Oh, ternyata bisa dijelaskan ke orang orang yang dapatkan informasi sehingga ada dialog di masyarakat untuk saling menjaga.
Ini publiknya harus saling menjaga.
Kalau sekarang harus ada upaya, siapa yang harus dijadikan jaminan bahwa ini benar atau tidak.
Sehingga tidak ada dialog di masyarakat.
Dan itu membuat kerisauan dan ketidaktenangan itu membuat situasinya akan menjadi tambah parah.
Dan berakibat orang untuk melakukan sesuatu berdasarkan persepsinya.
Bukan berdasarkan situasi kebenaran yang kita ingin perjuangkan.
Selain soal itu sebenarnya polarisasi ini kan sebenarnya sudah lama ya.
Kita selama ini sudah lama mungkin melihatnya di dunia maya.
Tapi mungkin sekarang yang ada di lapangan, yang di depan mata kita lihat ini adalah polarisasi yang kemudian dibawa ke jalanan.
Apakah kemudian tadi Prof Ikan katakan harus ada rekonsiliasi nasional di pucuk-pucuk pimpinan ketika bertemu?
Lalu ini semua sudah selesai, begitu saja?
Saya kira tidak segampang itu.
Tapi untuk meredah komunikasi psikologi memungkinkan.
Karena perjalanan politik yang saat ini kan sudah sangat panjang.
Jadi tidak hanya serta merta pucuk pimpinan penting dan wajib untuk melakukan silaturahim untuk membangun bangsa.
Tapi harus dibarengin dengan.
Gagasan dan orang-orangnya juga yang mengelilingi para calon itu.
Publik juga harus paham kalau sudah tokoh tokohnya juga memberikan narasi.
Ini yang harus diamini bahwa ini kepentingannya ada yang lebih luas untuk membangun bangsa dan sebagainya.
Ini yang saya kira harus diperhatikan oleh publik bahwa tidak hanya serta merta pasrah, tapi juga sekelilingnya juga memberikan satu sama lain.
Memberikan penjelasan pendamaian.
Yang terpenting, Mbak Putri, adalah tokoh-tokoh ini yang harus kita lakukan.
Tokoh-tokoh kuncinya di sana.
Nanti kita gali lagi, tapi sekarang kita akan bergabung ke Polda Metro Jaya untuk mengikuti konferensi pers.
Tes. Selamat malam teman-teman.
Pada kesempatan malam hari ini saya didampingi.
Oleh Wadireskrim Um Polda Metro Jaya.
AKBP Ade Ari dan kemudian.
Dari Kasat Reserse Polres Metro Jakarta Barat, ya, AKBP Edi Sitepu.
Jadi kami dari Polda Metro Jaya, khususnya dari Direktorat Reserse Umum, ya,
Beserta dengan Polres Jakarta Barat ingin menyampaikan ya berkaitan dengan apa yang telah dilakukan.
Berkaitan dengan adanya kegiatan unjuk rasa yang dilaksanakan pada tanggal 21 dan 22.
Yang TKP-nya ada tiga ya.
Yang pertama adalah di Bawaslu, kemudian yang kedua di daerah Petamburan, dan yang ketiga adalah di Gambir, ya, di Gambir.
Dari tiga TKP tersebut, ya, setelah kita lakukan penangkapan ya terhadap orang-orang atau sekelompok massa ini ya.
Masa yang melakukan rusuh ya. Ini ada dari tiga.
TKP ini ada 257 tersangka, ya. Ini ada tersangka yang membuat kerusuhan ini ya.
Jadi untuk di Bawaslu sendiri itu ada 72 tersangka.
Kemudian di Petamburan ada 156 tersangka.
Dan kemudian di Gambir ada 29 tersangka.
Jadi keseluruhannya ada 257 tersangka.
Kemudian di Bawaslu itu adalah kenapa kita lakukan penangkapan.
Karena yang bersangkutan adalah melawan petugas.
Ini melawan petugas yang sedang bertugas, gitu ya.
Kemudian juga melakukan pengurusakan dengan memaksa mau masuk ke Bawaslu.
Jadi yang selanjutnya kalau yang di Petamburan yaitu.
Pembakaran mobil dan penyerangan asrama.
Akhirnya di sana.
Sedangkan yang di Gambir adalah penyerangan asrama di Gambir dengan Polsek Gambir.
Jadi ada 3 TKP itu ya.
Dan dari tiga TKP tersebut, untuk TKP Bawaslu ya ada barang bukti.
Yang pertama adalah bendera hitam.
Kemudian ada mercon atau petasan ya.
Ini mercon ya.
Oh gitu ya.
Ini mercon seperti ini juga.
Beberapa petasan ya.
Dan kemudian juga ada beberapa HP ya.
Ada beberapa HP, handphone yang sudah terlakukan penyitaan.
Sedangkan yang di Petamburan, itu barang bukti yang kita amankan adalah yang pertama.
Apa ini? Ada celurit ya, ada.
Ya, yang ditemukan di Petamburan. Itu.
Ini busur panahnya yang digunakan di Petamburan ya. Ini. Ini ya, ini busur panahnya ya, ini.
Busur panah kita temukan, kemudian celurit tadi ya, celurit, nah, beberapa celurit ya ini, dan ada.
Bom molotovnya, mana molotovnya? Nah, ini juga kita temukan di Petamburan, ya, ada molotov ini.
Kemudian juga tadi saya sampaikan di Petamburan juga ada uang.
Yang masuk di amplop ini ya. Ada nama-namanya ini. Jadi ada nama-namanya. Amplop ini untuk
Siapa? Di dalamnya ada uang, ya, antara 200 ribu sampai 500 ribu. Ini ada nama-namanya, amplop ini.
Ini bersih uang semua ini, ya. Ini. Gitu. Terus kemudian juga ada uang 5 juta juga.
Ada uang 5 juta, ini untuk operasional.
Untuk yang di Petamburan.
Oke, terus kemudian sama ya.
Mungkin bisa saya jelaskan bahwa yang bersangkutan dikenakan pasal ya, pasal 170 ya, KUHP dan pasal
212, pasal 214, pasal 217, saya ulangi 218, dan untuk yang di Petamburan ada tambahan pasal 189.
Yaitu pembakaran dengan Petamburan itu. Jadi bahwa pelaku-pelaku ini yang kita amankan, yang kita
Tangkap ini sebanyak 257 ini ya. Ini adalah ada yang nyuruh ya. Ada yang nyuruh dengan tadi saya sebutkan ada.
Beberapa uang ini tadi yang di amplop itu ya, dia yang nyuruh dan sudah men-setting ya, men-setting.
Kegiatan. Jadi bahwa
Saya jelaskan ada uang 5 juta ada di amplop ini. Jadi yang uang amplop ini adalah untuk
Operasional. Setelah kita tanyakan, uang itu dari mana? Ada dari seseorang ya, yang sampai sekarang.
Masih kita gali, kita cari, itu dia mendapatkan dari seseorang, ya. Jadi penyidik nanti bertugas.
Untuk mencari siapa seseorang itu yang telah memberikan.
Dana operasional dan kemudian amplop itu.
Jadi ini sudah ada perusuh ini adalah disuruh itu ya, sudah disetting.
Kemudian bahwa para tersangka ini yang tadi disuruh itu.
Itu berasal dari luar Jakarta, ya, dari luar Jakarta.
Dan kemudian dari Jawa Barat ya, dia kemudian datang ke Sunda Kelapa.
Di area Sunda Kelapa di sana ketemu beberapa orang di sana yang sedang kita cari.
Kita gali siapa orang yang ditemuinya ya.
Dan kemudian merencanakan, ya, merencanakan menyerang asrama polisi di Petamburan.
Menyerang di sana.
Ini ada barang buktinya, ada rekamannya.
Ya, ada rekamannya.
Jadi udah disetting untuk melakukan penyerangan ke asrama polisi di Petamburan. Ya.
Sudah ada buktinya, sudah kita kantongi di situ.
Kemudian yang di.
TKP lain juga bahwa ada provokator ya.
Selain ada yang menyuruh dan perusuh ini ya, selain ada yang menyuruh.
Juga ada provokator yang ada di lokasi.
Ada di belakang saya ini ada tersangka ya, yang sebagai provokator.
Yang dia menggugah ya, atau menggugah kata-kata di WA Group.
Contohnya seperti ini.
Ada. Persiapan buat perang.
Seperti ini ya.
Ada di WA Group.
Jadi dia mengajak sudah.
Kemudian ada kata-kata lagi.
Rusuh udah sampai Tanah Abang kok.
Sudah sampai bakar-bakaran.
Jadi dia sudah langsung menyampaikan ke grup.
Ke grup sampaikan.
Dan juga nggak bisa lewat ke Tanah Abang UD ditutup jalannya.
Dia bicara seperti itu.
Terus kemudian juga di WA Group ini menyampaikan.
Live Kompas, Jokowi di Johar, ayo kita serang.
Ada di sini ya.
Sudah jelas di sini untuk mengajak menggunakan WA Group.
Ini ada provokator yang melakukan.
Ya, kita langsung menuju ke depan gedung Bawaslu yang Anda saksikan.
Kembali terjadi keributan di depan gedung Bawaslu.
MH Thamrin.
Di awal tadi sempat terlihat ada titik api.
Saat ini yang Anda saksikan, polisi sedang menembakkan gas air mata.
Kepada para pengunjuk rasa ya.
Ya, kami tersambung kembali.
Ya, yang Anda saksikan adalah kondisi terkini.
ya kami tersambung kembali
Depan gedung Bawaslu Republik Indonesia di Jalan.

di awal tadi sudah sangat kondusif
Kami tidak tahu pasti apa yang terjadi.
Di awal tadi sudah sangat kondusif.
Para pengunjuk rasa hendak membubarkan diri.
Namun beberapa saat lalu ketika kita mengikuti konferensi pers,
Kemudian terjadi keributan dan pembakaran.
kemudian terjadi keributan dan pebakaran
kemudian terjadi keributan dan pebakaran
Hingga beberapa pengunjuk rasa terlihat melarikan diri.
Wong pakai langsung dibersihin deh, mikirin. Biarin ya.
Yang Anda saksikan ini adalah lokasi kamera yang berada di sisi pengunjuk rasa.
Sedangkan polisi berada di seberangnya.
Kami tidak bisa memastikan apa yang memantik keributan yang baru saja terjadi.
Kita lihat satu mobil ambulans meninggalkan lokasi.
Kami tidak bisa memastikan apakah ada korban.
Akibat keributan yang baru saja terjadi di depan gedung Bawaslu.
Prosesnya berjalan cukup alot.
Negosiasi sudah terjadi.
Massa belum beranjak dari lokasi unjuk rasa. Bentuk formasi, bentuk formasi teman-teman. Jangan melakukan pelemparan dan pembakaran, jangan. Jangan teman-teman. Jangan lakukan. Formasi bergantian, formasi. Formasi bergantian. Dua gambar ini adalah gambar terbaru. Tim CNN Indonesia berada di lapangan saat ini. Ini adalah gambar terkini. Itu tamengnya polisi diambil dong. Jangan lakukan itu. Mundur. Kapolres bertanggung jawab di sini. Tim anarkis mundur. Ya, polisi memberikan peringatan. Polisi memberikan peringatan kepada pengunjuk rasa. Untuk Anda yang baru bergabung, ini adalah gambar terkini dari kawasan
Kawasan Slipi dan MH Thamrin, Jakarta. Hingga pukul 19.30 tadi,
Suasana di Slipi.
Masih belum kondusif. Rekan kami Ruli Kurniawan menyampaikan ada
Beberapa kali lemparan bom molotov, entah dari kelompok siapa.
Belum terkonfirmasi dari kelompok mana. Sedangkan gambar
Yang kanan adalah situasi di ya. Ya, Anda lihat baru saja di gambar sebelah kiri. Ada seseorang.
Ke arah kerumunan pengunjuk rasa. Ya, kita bisa lihat, saya ingin mengonfirmasi lagi. Terjadi kebakaran tidak bisa terlihat dengan jelas.
tim cnn indonesia berada di lapangan saat ini
Ini adalah situasi terkini.
Keributan yang terjadi, kerusuhan yang terjadi.
Di wilayah Jakarta Pusat. MH Thamrin kemudian merembet ke Petamburan dan Slipi. Kami juga mengimbau kepada Anda untuk memastikan segala informasi yang Anda
Kebenarannya sebelum Anda membaginya kepada pihak lain. Karena beberapa kali juga disampaikan, bukan tidak mungkin hal-hal ini juga terkait.

Ya, gambar yang berada di tengah adalah gambar yang kami ambil dari CCTV di yang titiknya berada di Bali Tower. Ya, kita terus mendengar ada.
Arahan dari pihak kepolisian di depan gedung Bawaslu untuk meminta massa menahan diri. Anda bisa lihat di gambar sebelah kanan.
Di Petamburan, massa membekali diri dengan bambu.
Panjang. Ada yang melempar batu, kita lihat baru saja. Kemarin polisi memberikan batas waktu.
Rasa berkumpul di depan Bawaslu hingga pukul 21 waktu Indonesia Barat. Ya, ini adalah kondisi di MH Thamrin. Ya, gambar adalah, ya kita lihat pos polisi, Anda lihat di sebelah kiri, pos polisi di Sarinah, Anda lihat ada kobaran api di sana. Gambar ini diambil dari rekan kami yang berada di titik
polisi sempat menembakkan gas air mata kepada
Sebetulnya terjadi? Karena tadi pukul 19 sempat ada negosiasi yang dikatakan pengunjuk rasa.

tidak bisa terlihat dengan jelas tapi kami menduga

Rasio kan bulan Ramadan juga gitu. Iya. Apa? Siapa yang bisa meredam mereka, Cak Nanto? Ya, yang utama ya pasti selain tadi kata Pak Sikam pucuk pimpinannya, tapi mereka sudah lakukan.

empat puluh tujuh orang ditangkap atas keributan yang terjadi kerusuhan yang terjadi di wilayah jakarta pusat

Oleh dua kubu misalnya, konstitusi yang menjadi alat cara yang harus kita lakukan sebagai ininya, maka selanjutnya adalah.
Turun ke bawah, ketemu terus diaminin oleh penggerak-penggeraknya dan semuanya saya kira itu akan menjadi satu kekuatan bagi saudara-saudara kita yang mau minta keadilan. Yang

Maka sekarang harus timbulkan trust berdasarkan fakta dan lain. Jadi tidak lagi ada narasi-narasi, yang ada fakta, ajukan fakta, dan itu saya kira akan merubah situasinya. Tapi.

Misalnya baru 2 hari, ini pertemuan antara Pak Jokowi dengan Prabowo itu memang sangat penting. Bukan hanya simbol, tapi ini bisa dilihat oleh seluruh rakyat Indonesia dan mereka yang sedang melakukan apa ya katakanlah perlawanan dalam tanda petik itu. Baik, kita lihat tadi ada rekan kita Rifana Pratiwi di MH Thamrin. Oke. Selamat malam, Putri. Iya. Gambarnya mana? Baik. Kita sekarang jeda dulu. Setelah jeda kita
Rifana Pratiwi yang berada di Jalan MH Thamrin, Jakarta. CNN Indonesia Breaking News segera kembali. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Anda masih bersama kami di Breaking News CNN Indonesia. Koresponden kami Rifana Pratiwi saat ini berada di Gedung Bawaslu Jakarta Pusat.
rekan kami ruli kurniawan tadi menyampaikan
Kondusif tadi pada azan Isya, di mana para pengunjuk rasa ini sempat melaksanakan sholat Isya.

Tadi kami melihat orasi kehadiran dari
Fadli Zon, Wakil Ketua DPR, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, dan juga Wakil Ketua Umum BPN Neno Warisman. Mereka mencoba sebetulnya untuk menenangkan massa.
Meminta massa membubarkan diri, namun tampaknya itu tidak berhasil setelah mobil komando keluar dari kerumunan massa. Kemudian oke, kita akan lihat di sini ternyata Anda bisa lihat.

Bahwa ada 5 korban luka, 3 korban ini dibawa ke Rumah Sakit Tarakan.
Karena mengalami sesak napas, kemudian dua korban lainnya terkena lemparan batu di pelipis ataupun di kepalanya.

Kemudian diamankan. Kalau Anda bisa lihat jarak antara kawat berduri.

Di antara masa pengunjuk rasa dengan aparat kepolisian karena mereka tidak mau membubarkan diri. Ada asap hitam, mungkin kamera bisa melihat.

Tapi siapa yang memicu kemudian pelemparan bom molotov, kemudian petasan dan juga kembang api, itu yang sampai sekarang kita belum ketahui. Sempat.
Kami dengar dari mobil komando bahwa ada negosiasi yang akan dilakukan antara aparat kepolisian dengan para pengunjuk.
Rasa. Kalau Anda bisa lihat juga ada kendaraan taktis di sana, apakah kamera bisa maju sedikit?
Sedikit melihat ada kendaraan taktis yang sengaja disiagakan dan sudah menyala mesinnya. Apakah kemudian akan
Digunakan untuk membubarkan massa, kami masih belum.
Sedang mendengar negosiasi sedang dilakukan secara persuasif oleh aparat kepolisian di depan barikade.
Kepada para pengunjuk rasa, kalau dari tempat saya berdiri ini dengan asap hitam yang cukup membubung.

kami tidak mengetahui pasti masih belum ada konfirmasi apa yang sebetulnya terjadi
Kami masih sekali lagi belum bisa mengetahui karena sekali lagi wartawan tidak diperbolehkan untuk mendekat ke arah sana, Putri. Baik. Putri. Baik, Rifana Pratiwi dari depan kawasan MH Thamrin, Jakarta Pusat. Pastikan Anda mengamankan diri Anda dan juga teman-teman liputan Rifana. Kita berikutnya ke Angga Dwi Putra di Slipi. Sekarang Angga, Anda bisa mendengar saya, Angga? Angga. Ya, selamat malam, Putri. Iya, gambarkan kepada kami seperti apa suasananya, Angga. Ya, selamat malam Putri dan pemirsa. Memang sejak sore hari tadi, bahkan sejak siang memang di area
Kami sajikan. Ya, kita bisa lihat massa mempersenjatai diri dengan batu yang cukup besar.
Dan juga petasan.
Tapi kita terus mendengar.
Kita terus mendengar ada.
Harus segera menunjukkan diri.
Ke hadapan publik untuk menyelesaikan ini semua?
Ya, kalau secara pribadi menurut saya sudah sekitar seminggu yang lalu.
Bang.
Bentar, Bang. Oh, dulu, Bang. Terlalu lama.
Karena prediksi saya.
Ini akan bertahan ya.
Misalnya siang agak reda.
Dan saya kalau lihat mungkin karena saya bukan ahli ya, Mbak.
Tapi saya lihat dari layar ini.
Tampaknya gas air mata itu kok.
Mereka masih tetap melempar-lempar.
Mungkin mereka tahu bagaimana cara.
Membuat gas air mata itu tidak terlalu efektif begitu.
Kalau memang betul asumsi saya ini.
Maka kemungkinan mereka bisa bertahan dan berbalik lagi.
Jadi siang mungkin agak reda.
Karena puasa dan lain sebagainya.
Jadi pertemuan tadi itu.
Memang semakin cepat.
Tetapi juga langkah-langkah aparat keamanan itu. Lagi juga anak genggeng ini mah.
Ya bisa saja kemudian harus menggunakan.
Cara yang lebih bukan hanya nego saja, tapi juga menggunakan hard power.
Oke, yang menarik adalah yang tadi disampaikan oleh rekan kita.
Fadli Zon dan juga beberapa pimpinan BPN.
Prabowo Sandi sudah mengatakan meminta mereka untuk kembali ke markas masing-masing.
Kembali dengan baik, tapi tidak diindahkan.
Karena situasi psikologisnya udah nggak.
Sudah tidak mungkin.
Cananto, kalau menurut Anda, apakah ada di sini missing link?
Ada yang putus di sini.
Komunikasinya ada yang tidak terjalin.
Yang terputus menurut saya komunikasinya karena berdasarkan informasi dari.
Tadi kan apa?
Mobil komando sudah keluar. Iya.
Jadi ini situasinya sudah tidak dalam kendali komando.
Jadi maka kemungkinan besar harus ada komando itu harus ada, tetap ada di situ. Gitu.
Jadi tidak bisa ketika komando itu menyatakan harus mundur.
Terus dia meninggalkan komandonya.
Jadi situasinya jadi akan jadi begini.
Jadi maksud saya tetap dikoordinir karena kalau misalnya tidak dikoordinir.
Maka di samping psikologi tetap mau apa sudah memuncak, sampai memuncak.
Tidak ada yang koordinir pula kan tambahkan semrawut.
Jadi kemungkinan besar maka harus ada tokoh-tokoh yang ada di situ untuk meredam itu.
Dan kalau misalnya tidak ada komando, tidak ada tokoh-tokoh utama yang berada di sana.
Juga semakin sulit untuk mengidentifikasi misalnya ada provokasi atau apa gitu ya.
Seberasakan demonya kan adem, ayem.
Terus kalau sudah tidak ada komando baru ada. Kena dia. Kena ya?
seperti yang semalam ya
Seperti yang semalam juga sudah bubar, sudah komando sudah bubar.
Ini lahirlah orang-orang yang menganggap provokator dan sebagainya.
Jadi memang harus ada, maksudnya harus ada standby sampai benar-benar steril.
Jadi ada tanggung jawab bersama tokoh-tokoh bangsa.
Tidak hanya seruan, tapi ada yang ada di lapangan.
Di samping aktivitas persuasif yang dilakukan oleh pihak keamanan.
Melakukan lobby bagaimana cara yang sudah sering dilakukan oleh pihak keamanan.
Maka tokoh-tokoh juga harus tetap berada di situ.
Agar tidak terjadi benturan sesama.
Penting juga saya kira untuk segera ditemukan.
Karena kalau tidak, kalau kita lihat memang beda antara mereka yang berdemo secara tertib.
Dengan mereka yang sekarang seperti ini.
Jadi seperti keterangan Kapolri kan memang ada kelompok lain.
quote unquote yang kemudian menjadi perusahaan
kalau kita lihat ini kan memang ada kelompok lain yang menjadi perusahaan
Kalau kita lihat seperti ini, memang ini kayak juga sudah profesional sebagai.
Pendemo, perusuh ya.
Jadi semakin cepat ini juga dipegang siapa yang menjadi aktor intelektualnya.
Tampaknya juga bisa mempercepat tadi itu.
Tapi tetap saja saya karena ini masalah politik.
Ini semua kan second stage.
Jadi yang pertama tetap adalah mereka yang bermain.
Nah, kehendak baik.
Baik dari kedua pimpinan itu sudah ada.
Tapi tetap harus ada.
Namanya diplomasi juga harus ada ketemu betul.
Ini yang harus bisa dilihat oleh semua orang ini selain oleh seluruh Indonesia.
Dan semakin itu terlambat.
Maka semakin tadi yang dikatakan Pak Nanto tadi, semakin tidak berpengaruh.
Walaupun tetap orang nomor satu pun.
Sudah terlalu banyak, apalagi Mbak kalau sudah ada korban.
Itu sudah cerita menjadi bisa berbeda lagi.
Tapi saya tetap berharap polisi tetap bisa in control.
Tetapi juga mungkin harus ada dose of hard power.
Yang diberikan kalau memang kita berhadapan dengan profesional profesional seperti itu.
Oke, oke. Kita masih lihat ini adalah situasi terkini di Jalan MH Thamrin.
Keributan terjadi sudah.
Menit terakhir.
Hingga 40 menit terakhir.
Megang bendera tuh udah kayak paling bener aja dah.
Ya, yang Anda saksikan adalah situasi terkini di Jalan MH Thamrin, Jakarta.
Mengutip Prof Hikam tadi baru saja dikatakan.
Melihat karakteristik mereka yang berada di sini sekarang.
Terlihat berbeda dengan yang melakukan unjuk rasa sepanjang hari ini.
Dan mungkin ini saja juga membenarkan sekaligus yang disampaikan polisi kemarin bahwa.
Ada dua kelompok berbeda.
Mereka yang berunjuk rasa dan mereka yang memang mengkondisikan diri untuk berhadapan langsung dengan aparat.
Awalnya sempat berlangsung kondusif.
Walaupun agak spekulatif ya. Polisi kan menangkap sekitar 60-an. Apa.
walaupun agak spekulatif
Dan saya berspekulasi 19 Mei.
Tidak salah ya total. Spekulasi ini bahwa mereka bukan saja yang akan menjadi pengantin. Ya.
Tetapi juga orang-orang yang dididik untuk melakukan semacam guerrilla warfare seperti ini.
Nah, jangan-jangan mereka-mereka yang disebut.
Pihak ketiga perusuh ini.
Juga mungkin ada afiliasi dengan kelompok-kelompok Iya, tertentu. tertentu.
Yang punya kapasitas seperti itu.
Jadi makanya ditengarai berbeda itu jangan-jangan memang betul-betul berbeda.
Dan itulah yang membuat saya agak spekulatif.
Khawatir dengan situasi yang seperti
Ya karena.
Situasinya kan sudah agak ideolog. Jadi.
Ini masa sudah agak diolok.
Jadi pendekatan politik, pendekatan sifatnya politik agak normatif bagi mereka.
Karena sudah agak sudah dalam hati.
Maka pendekatan tokoh.
Keagamaan menurut saya.

Tokoh-tokoh.

Sehingga negosiasi itu bisa berjalan lancar kalau dibarengin dengan ada aktornya, ada tokohnya di.

Menurunkan tensi emosi itu menjadi sangat penting dalam situasi yang seperti ini.
Karena ini yang dihadapkan menjadi.

Sesama anak bangsa. Betul.
Ini mengorbankan situasi politik, situasi ekonomi.
Nah, ini mulai mundur lagi, tapi kayaknya regrouping, Mbak, bukan dispersing.

yg mengumpulkan menambah
Regrouping itu mereka memang pergi tapi untuk berkumpul lagi.
Jadi memang ya memaksa aparat keamanan untuk melakukan sesuatu yang lebih keras.
Mungkin maunya tidak begitu.
Polisi kalau udah pergi ya pergi.
Seperti para jamaah yang kemarin sembahyang dan lain.
Kan begitu diminta pergi, pergi aja sudah.
Tapi kita lihat aja lah bagaimana penjelasan dari aparat besok.
Mungkin kalau ada.
Tapi saya kira bersyukur aparat tidak terlalu terpancing.
Mudah-mudahan, mudah-mudahan.
Tidak terpancing oleh ajakan untuk melakukan balasan.
Mudah-mudahan begitu, karena bagaimanapun ini psikologi para aparat juga mungkin sedang.
Kan kelelahan dan lain sebagainya.
Apalagi kalau ada di antara para aparat juga yang kemudian kena entah gimana terluka.
Itu juga mempengaruhi juga. Ya. Kenapa? Baik.
Pukul mundur yang lain sama situ.
Selatan ngarah ke gua.
Sambil terus memantau situasi yang ada di MH Thamrin Jakarta.
Terima kasih saya ucapkan kepada para narasumber.
Cananto, Ketua Umum Pemuda Muhammadiyah, Prof. Faiz Hikam, analis politik Presiden University.
Sudah bersedia berbincang malam hari ini di Breaking News CNN Indonesia.
Dan breaking news CNN Indonesia.
Masih akan berlanjut setelah jeda.
Bersama rekan saya Reinhard Sirait, tetap bersama kami.